Dan untuk mengetahui perkembangan kasus aborsi ilegal di Paseban Senen, Jakarta Pusat,
Kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mbak Mesri.
Ya Pak, sejauh ini sudah ditetapkan 3 tersangka.
Kemudian pengejaran juga terus dilakukan terhadap pihak-pihak yang diduga terlibat.
Siapa saja Pak kira-kira nantinya yang bisa berpotensi ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ini?
Dan kira-kira di daerah mana lagi nanti akan dilakukan pengembangan kasus begitu, Pak?
Terima kasih. Jadi memang sekarang sampai dengan saat ini sudah tiga tersangka ya yang sudah kita lakukan penahanan.
Yang pertama itu inisialnya MM atau Dr. A yang juga merupakan residivis.
Juga merupakan dia yang mengkontrak atau yang mengawaki lah tempat klinik ini.
Juga dia DPO tahun 2016 yang lalu dengan kasus yang sama.
Kalau mungkin masih ingat pada saat di Jakarta Pusat ya.
Yang ada di sana itu.
Jago Berangkat pada tahun 2016.
Pada saat itu yang satu lagi yang SI ini adalah pelaku juga yang sudah divonis 2 tahun.
Sementara yang bersangkutan Dr. A ini adalah DPO pada saat itu.
Kemudian ada RM.
Ini adalah mitra dari dokter A.
Mitra dari klinik ini yang memang bertugas mencari pasien-pasien lain.
Dia juga punya rekanan yang lain, bidan-bidan yang lain.
Kemudian dia juga yang mempromosikan.
Melalui website Klinik Namora ya pada saat itu.
Yang digunakan untuk mencari para pelanggan-pelanggan pasien-pasien lain.
Yang asalnya dari hampir seluruh Indonesia yang datang ke situ.
Untuk melakukan aborsi dengan penawaran yang bagus.
Misalnya dengan ditangani oleh dokter spesialis kandungan yang memang ahli.
Kemudian tempat yang steril.
Kemudian dapat juga terjangkau, harganya murah.
Dan penanganannya cepat.
Nah, ini semua yang sementara juga.
Kita masih mendalami lagi.
Karena kan hasil pengembangan kita bahwa ada sekitar 50 lah bidan-bidan yang lain juga.
Yang hampir mirip dengan RM ini.
Yang memang mereka mensosialisasikan.
Kasih alamat di tempat kantornya atau kediamannya.
Tapi pada saat datang itu dibawanya untuk eksekusinya di klinik ini.
Ya banyak orang bilang namanya klinik aborsi Paseban Senen.
Pak, ini kan sejauh ini tadi Bapak menyatakan bahwa hasil sementara ada
Bidan yang diduga ini terlibat dalam jaringan ini.
Dan kemudian pasiennya juga datangnya dari seluruh wilayah Indonesia.
Kalau kliniknya sendiri, selain yang berlokasi di Senen,
Apakah kemudian ada dugaan atau potensi adanya klinik-klinik lain di daerah lain selain di Senen, Pak?
Indikasinya memang masih ada tempat-tempat yang lain.
Mungkin kalau saat ini mereka pada tiarap semua ya.
Tapi ini masih kita kantongi, ada beberapa nanti akan kita lakukan ini.
Memang indikasinya arah ke sana ada.
Karena kalau kita lihat dari 50 bidan ya.
Sebagai mitra mereka-mereka semuanya.
Ini kan sindikat nih.
Kemudian juga ada hampir 100 calo-calo yang berkeliaran di sana.
Untuk juga menawarkan kepada para pasien-pasien.
Untuk bisa supaya melakukan aborsi di situ dengan penawaran-penawaran.
Dapat fee ya dari mereka semuanya.
Karena kita ketahui bersama bahwa.
satu bulan janin ini.
Ini di harga 1 juta.
Bulan 2 juta, 3.
tiga bulan tiga juta
Lebih dari sana.
Itu sudah 4 juta sampai 16 juta.
Tergantung bagaimana sulitnya.
Atau beratnya masyarakat.
Berarti di daerah Jakarta saja.
Atau di luar Jakarta juga, Pak?
Kalau memang di luar Jakarta.
Sampai ke wilayah pulau lain?
Atau hanya di Pulau Jawa, Pak?
Kita fokus saja bahwa ini adalah.
Yang kita tangani adalah wilayah Polda Metro Jaya.
Yang di Jakarta di sini.
Dan memang ada beberapa di daerah sana.
Yang sudah kita kantongi atau ini. Demikian, Mbak.
Oke, baik Pak.
Tadi sempat juga dilakukan olah TKP ya Pak ya?
Hasilnya seperti apa, Pak?
Bagaimana pengembangan kasus ini kemudian?
Siang tadi memang kita lakukan olah TKP.
Plus juga dari hasil keterangan.
Dokter A dan juga bidan tersebut.
Bahwa memang mereka.
Kan kami menanyakan masalah.
Gimana janin-janin yang 903?
Yang terdata di kita ini.
Dari 1.632 pasien yang sudah mendaftar.
903 yang sudah melakukan.
Atau pengguguran kandungan.
Dia menyatakan bahwa memang.
Dibuang di safety tank.
Teknisnya adalah dengan cara.
Dalam satu bahan kimia.
Supaya cepat hancur.
Kemudian dibuang di septic tank.
Ini yang kemarin.
Tadi siang tadi tim dari.
Subdit 3 ya.
Dirkrimsus Polda Metro Jaya.
Kemudian mendatangi TKP.
Dengan membongkar septic tank yang ada.
Untuk mengambil sampel ke sana.
Untuk bisa mengetahui apakah kemungkinan memang.
Jasad itu masih ada.
makanya sekarang masih coba kita cek
Sudah tercampur dengan.
Isi dari septic tank itu ya, Mas.
Ya, baik Pak.
Sekedar penegasan ini, Pak.
Dengan melakukan olah TKP.
Kemudian pemeriksaan terhadap tiga tersangka.
Pengejaran juga terhadap dokter pengganti.
Berapa jumlah saksi yang saat ini
Sampai saat ini?
Kalau sudah saksi.
Karena memang ada.
Pada saat kita melakukan.
Ada 6 orang ya.
Tiga orang ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian tiga juga yang.
Memang bekerja sebagai sopir.
Maupun cuma pembantu.
Tapi kita masih.
Kita tetapkan dia sebagai saksi sementara ini.
Kemudian kita juga masih mencari.
Sebutan dokter.
Atau inisialnya S.
Yang memang membantu.
Kurang lebih dari 3 bulan ini.
Untuk membantu karena dokter.
Selama 3 bulan ini kan memang.
Mendelegasikan kepada temannya.
Ini masih kita lakukan pengejaran.
Tertera sebagai bidan itu pun.
Masih kita lakukan pengejaran.
karena sampai dengan saat ini
Cuma menyebutkan nama.
Tapi dicari alamatnya pun.
Masih belum dapat.
Tapi kita masih terus.
Bicara soal pelaku, ini pelaku.
Adalah residivis kasus yang sama ya Pak.
Ya, beberapa tahun yang lalu.
Seperti tadi yang Bapak sampaikan.
Ada 903 janin yang sudah diaborsi.
Sejak 2018 lalu.
Artinya sudah cukup lama.
Praktik ini dijalankan.
Pengawasan terhadap praktik.
Agar ke depannya tidak terjadi lagi.
Apakah kemudian ini
Salah satu kecolongan.
Dari pihak kepolisian.
Atau seperti apa, Pak?
Bisa sampai terjadi lagi, Pak?
Pertama, perpindahan tempat mereka.
Walaupun tidak terlalu jauh ya.
Mungkin kita tahu bahwa.
Memang di Jakarta Pusat.
Itu ada beberapa tempat.
Yang sudah kita lakukan.
Dengan kasus yang sama seperti ini.
Mereka melakukan contoh saja.
Bidan ini pernah tertangkap.
Di daerah Jakarta Timur.
Dr. A dan juga SI ini.
Juga pernah melakukan di.
Di salah satu klinik.
Itu di akhirnya juga.
Sekitar Jakarta Pusat juga.
jadi perpindahan perpindahan tempat
Karena mereka ini mengontrak.
Sama kalau lihat di Paseban itu.
Jalan Paseban itu memang cuma.
Itu aja satu tempat itu.
Para tetangga-tetangga pun.
Banyak yang tidak mengetahui.
Cuma memang tahu.
Ada kegiatan di sana.
Ada yang mengatakan bahwa itu.
Tempat anu apa low ya apa anu.
Kemudian ada juga bilang.
Itu klinik biasa.
Tapi tidak mengetahui isi dalamnya.
Salah satu modus yang.
Terus kita coba.
Terungkapnya satu tempat ini.
Kita bisa berkembang lagi.
Ke tempat-tempat yang lain, Mbak.
Terima kasih banyak.
Pak Kombes Pol Yusri Yunus.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Connected pada malam hari ini.